Muka ditekuk begitu.
Hah? Roh? Roh? Kenapa sih, Mak? Kok pulang-pulang mukanya cemberut gitu sih, Rodia? Emang emak yang salah. Salah kenapa?
Kalau emak nggak mau ngasih tahu, biar Sulam sendiri yang nanya sama Rob. Biarin sekarang dia biar tenang.
Umi yakin deh tuh si Rodian mah nggak hamil. Masa orang hamil perutnya rata? Kalau nggak hamil, ngapain dia?
Kemarin sampai di rumah sakit? Pasti ada sesuatu tuh, Bah, di kandungannya. Kalau nggak mungkin.
Jangan-jangan dia. Umi, Rum heran deh sama Abah sama Umi. Selalu aja ngomongin Bang Haji Sulam. Emangnya
Nggak ada obrolan lain ya? Kelihatan banget Umi, Abah. Kalau Umi sama Abah itu nggak suka.
Ngeliat orang bahagia. Makanya Umi gak suka, Rum. Dia tuh selalu aja ikutin Umi.
Ngikutin gimana maksudnya, Umi? Mereka itu juga ngikutin abah lu sama Umi naik haji. Terus.
Umi pakai jilbab, dia juga ngikutin pakai jilbab. Umi, orang yang udah naik haji itu berkewajiban.
Nutupin auratnya. Ya sekarang kalau poro dia pakai jilbab, ya itu emang kewajibannya dia.
Lagian Porodia juga pakai jilbabnya sesuai dengan syariah. Nggak kayak Umi.
Ngejelekin Umi begitu. Lu memang selalu aja ngebelain keluarganya si Sulam nih. Susah. Bukannya gitu, Umi. Lihat.
Aja deh, gue doain si Rodia tuh keguguran. Astagfirullahaladzim.
Tega amat sih, Pok. Doain orang yang kagak bener. Apalagi sesama muslim. Dosa tau nggak?
Orang dateng-dateng main sewot aja. Eh, kalau lu kagak suka, sono lu ikut ya.
Si Sulam. Kalau bisa sih aye mau. Mungkin di sono hidup aye lebih tentram, nyaman. Kagak kayak.
Di sini ribet, berisik. Tapi perlu tahu, selama ini abang juga mendoakan si Sulam yang baik. Nah, kalau
Kalau percaya, ini doanya. Ya Allah, berikanlah si Sulam rezeki yang banyak. Maka berikanlah hamba.
Rezeki yang 10 kali lipat banyaknya ya Allah. Tuh, baik kagak tuh? Ya, itu mah doa.
Sapu bersih itu namanya. Kan sama-sama berdoa didoain, sama-sama punya rezeki. Gimana sih lo?
Saya mah nggak bisa ngebayangin kalau sampai Bu Haja Rodiah keguguran. Kenapa emang? Ya.
Kasihan atuh, Mak. Bu Haja Rodia dan Pak Haji Sulam kan sudah lama menunggu kehamilan itu. Sampai
Bertahun-tahun. Mama katanya ibaratnya tuh bayi juga bisa dilahirin. Ya, jangan terlalu.
Berharap ketinggian deh ya. Maksud Bu Haja apa? Ya, si Rodie ame si Sulam tuh kan kepengen punya anak aja.
Susah, iya kan? Karena bibitnya bukan bibit unggulan. Beda nih sama anak ayah nih si Rumane. Ya, dia nih.
Bibitnya bibit unggulan nomor wahid alias nomor satu. Umi, udah dong ngomongnya jangan kayak gitu. Jangan ngegosipnya jangan berlebihan.
Umi serius ya. Ibarat nih kata nih ada sepasang manjangan beranak, pasti keluar anak.
Manjangan yang cantik dan langsing. Nah, kalau King Kong masa ngelahirin manjangan, dia nggak?
Lu jangan ketawa-tawa aja, ngerti kagak? Berarti tuh King Kong ada selingkuhan dikit, ame manjangan.
Emangnya binatang ada ya yang kayak buaya darat?
Kan saya kan cuma bercanda, udah dibuat hati begitu. Ah, kan Haji Sulam bukan King Kong. Kan kagak enak jadi dia cuma anak King Kong.
Ih, keterlaluan banget sih.
Aya naon sih Rum, Bu Hajah?
Aduh, dia sih sebenarnya anaknya baik.
Sama abahnya, sama uminya.
Kebanyakan dicekokin nih, jadi begitu deh sekarang tuh.
Masa sih Bu Hajah? Bukannya si Robi anak yang baik juga?
Lu lihat dari luarnya aja si Robi baik.
Dalamnya nggak jauh sama si Sulam, tahu nggak?
Udah yuk kita jogging lagi.
Gini ya, Mak ya.
Kalau kita tiap hari jogging begini nih.
Insya Allah jantung kita sehat, Roh.
Udaranya bagus nih, jadi sehat nih ya.
Eh, panjang umur. Emak sama Rodia lagi diomongin lewat depan kita.
Baru.

Tapi mendingan emak buru-buru nganterin Bu Rodiah ke rumah sakit.
Mudah-mudahan kagak ketolong tuh bayi.
Biar dia keluar sendiri alias keguguran.
Itu Haja Rodia pendarahan, Mak.
Keguguran kali lu, Rodia.
Baju gamis lu kenapa tuh?
Berdarah. Tuh kan, takut nanti flek-fleknya keluar, Mak.
Oh, ini mungkin satu hari lebih.
Jadi nggak enak kalau nggak pakai pembalut, jadinya begini deh.
Oh, maksud lo tuh kagak hamil?
Iya, jadi bikin rujak bawa ke rumah gue buat apaan?
Buat nipu kita gitu.
Eh, dengerin ya semuanya.
Terutama lo, Maimunah.
Rujakan itu terus ngebagiin ke tetangga-tetangga.
Bukan siro.
Jadi siro nggak salah.
Udah deh, Mak. Nggak usah ditutup-tutupin.
Ih, bukannya begitu, memang iya gue yang salah, bukan dia.
Tujuannya emak apa? Mau ngebodohin kita?
Eh, ngebodohin orang itu dosa lagi hukumnya.
Roh, lu jangan diem aja dong, emang ngebohongin orang sekampung.
Ntar bukannya lo hamilnya cepet, malah murka Allah yang kena sama lo.
Jadi kagak hamil sama sekali, mandul alias seumur hidup.
Biarin.
Sekarang dia biar tenang dulu, ya. Yang bener, Bu Haja. Masa sih hamilnya pura-pura doang?
Ya elah, udah dibilangin masih aja ngeyel.
Si Rodia tuh sengaja bohong supaya dibilang nggak mandul.
Emang Bu Rodia positif mandul?
Enggak, maksudnya dia tuh gak mandul, cuman gabuk.
Bu Haji ada-ada aja sih. Emang kutu dibilang gapuk segala.
Asal tahu aja ya, di kampung kita ini yang mandul itu cuma bininya si Sulam.
Kita mesti curiga, pasti ada apa-apa.
Maksud Bu Hajah apaan?
Emangnya lu pada kagak curiga ya?
Itu semua disebabkan karena faktor dosa keturunan atau kutukan.